Tetapi Anda bisa jalan-jalan ke Jawa Barat aja karena ada 73 merek kopi asal Jawa Barat hadir di Festival Kopi Saraosna volume 6 atau kalau bahasa Sundanya apa ya?
Genep gitu ya di Bandung.
Nah, salah satu kopi yang mendapat predikat kopi terenak di dunia menurut Lembaga Penilai Kopi Internasional ternyata adalah kopi asal Jawa Barat.
Kopi atau ngopi sudah menjadi salah satu budaya Indonesia.
Banyak ragam kopi bisa kita temukan di Indonesia dan ini adalah pameran kopi Saraosna atau dalam bahasa Indonesia ngopi sepuasnya.
Di sini kita akan menemukan berbagai macam jenis ragam kopi baik di Indonesia ataupun khususnya Jawa Barat.
Indonesia boleh bangga menjadi salah satu dari lima produsen kopi terbesar di dunia dalam beberapa tahun terakhir.
Sekarang ini adalah eranya specialty coffee.
Yang dimaksud adalah kopi yang memiliki aroma dan rasa premium berdasarkan standar Specialty Coffee Association of America.
Kopi Gunung Puntang kesukaan Presiden Joko Widodo misalnya.
Specialty coffee seperti ini harga biji kopinya per kilogram bisa mencapai Rp800.000.
Kopi asal Jawa Barat ini pada 2016 mendapat penghargaan sebagai kopi terbaik tingkat dunia di Atlanta, Amerika Serikat.
Untuk meningkatkan produksi kopi berkualitas, pemerintah Provinsi Jawa Barat mengadakan acara Ngopi Saraosna Volume 6.
Yang digelar di Gedung Sate Bandung akhir pekan kedua Oktober.
Di sini tersedia 60.000 cangkir kopi yang dapat dicicipi secara cuma-cuma.
Apa? Enak.
Biasanya untuk bekerja sih.
Lebih semangat lagi gitu.
Mungkin karena awalnya karena baru tahu kalau proses kopi itu menuju secangkir kopi itu panjang dan itu punya story yang apa ya, bikin penasaran.
Kopi sebenarnya bisa menghasilkan rasa yang bervariasi, meski berasal dari biji kopi yang sama.
Hal itu ditentukan dari cara menyajikannya.
Jadi kalau kopi itu kan sebetulnya pada dasarnya itu sudah enak ya, sudah enak semua gitu.
Cuman bagaimana si barista, si pembuat kopinya itu menyajikan kepada customernya.
Jadi sebetulnya ujung tombaknya itu adalah pada baristanya gitu.
Yang bisa menjadikan kopinya itu menjadi enak atau menjadi luar biasa gitu rasanya.
Ini saya lagi coba bikin espresso, jadi ini tuh kita coba kalibrasi kan kayak ini, makanya tadi nggak bisa sembarangan nih bikin kopi, jadi kita harus timbang.
Edun. Enak banget.
Nah, ini kan kalau dilihat dari rasa ini kan ya dia ada rasa asamnya, ada rasa pahitnya juga, tapi diminumnya tuh balance enak.
Nah, kalau kita si barista tidak bisa menghitung berapa jumlah kopi yang masuk dan keluar, itu pasti rasanya akan berpengaruh.
Jadi kadang-kadang pas kita minum tuh kok rasanya jadi pahit banget, nggak ada asemnya, nggak ada, tapi malah kayak gosong.
Nah, seperti itu. Jadi pentingnya ya ini namanya tuh kalibrasi.
Yang asal usulnya.
Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil ternyata juga seorang pecinta kopi.
Ya, budaya harian lebih kayak ritual, tanpa memulai hari tanpa ngopi kayaknya kurang afdol.
Ya maksimal 3, ya lebih dari cukup lah.
Biasanya sore waktu udah rileks, butuh ketenangan, lagi cari gagasan, jadi pagi dan sore biasanya.
Di Ngopi Saraosna volume 6 ini ada 73 merek specialty coffee.
Acara semacam Ngopi Saraosna diharapkan membuat kopi berkualitas asal Jawa Barat semakin dikenal.
Artabima Aditya, Bandung.